Salah satu yang juga didengar kesaksiannya itu bagaimana tentang mobilisasi ASN atau penjabat gubernur pada saat itu.
Yang ikut dianggap ikut diperintahkan untuk memenangkan paslon 02.
Apa pandangan Prof Jimly soal ini? Lah iya, jadi.
Jadi kan saya selalu bilang Indonesia ini kan institusi politiknya belum kuat.
Budaya feodalnya masih terlalu dominan.
Nah, itu akibatnya, itu yang namanya pusat kekuasaan itu akan mempengaruhi sikap preferensi politik.
Jadi kalau ada incumbent misalnya tahun 2019.
Maka struktur ya politik sampai ke desa, yaitu ikut itu terpengaruh.
Sadar atau tidak sadar, terpengaruh.
Nah, sekarang dia tidak kampanye.
Tapi sama juga orang lihat anaknya, gitu loh. Karena.
Itu yang membedakan waktu 2014 ketika Pak SB tidak lagi mencalonkan diri.
Dua-duanya adalah capres baru.
Pak SBY tidak dituding cawe-cawe.
Sementara 2024 ini masih ada nama Pak Presiden yang dalam sengketa Pilpres ini dianggap ikut.
Dianggap ikut karena ada faktor Gibran.
Jadi Gibran effect ini sangat menentukan juga.
Tapi itu juga sebabnya orang jadi marah kan.
Kan sekarang ini yang memutuskan siapa cawapres.
Tapi yang dimarahin orang Presiden Jokowi.
Padahal dia, ya kan, orang berharap dia mesti larang dong anaknya.
Jadi kita nggak usah terlalu serius juga ini.
Apa ya? Itu yang mau saya tanyakan pada Prof. Jimly.
Soal penjabat gubernur yang dianggap ditunjuk karena.
Jadi ini kan soal ilmu cocokologi.
Kan sudah ada aturan undang-undang.
Yang menyebut bahwa pemilu harus serentak.
Bahwa kepala daerah itu.
Yang sekian tahun kemudian di.
Nah, tiba-tiba ada urusannya dengan pilpres yang seru ini.
hukum dari Lalu dicocok-cocokkan bahwa ini.
Soal penunjukan penjabat gubernur itu yang dianggap sesuai selera.
Dari pemerintah untuk memenangkan paslon tertentu.
Menurut Prof Jimli, kalau ini didalilkan.
Sekarang ini ternyata data-data kecurangan itu.
Ada kedapatan di mana Wonosobo atau di mana itu yang sudah jadi tersangka.
Ternyata itu menguntungkan paslon yang lain.
Jadi ini kadang-kadang.
Kejadian-kejadian sifatnya masif.
Semua caleg, semua paslon, semua internal itu main semua.
Nah, yang paling banyak main itu di tingkat kecamatan.
Bahkan DPD juga begitu.
Kalau kita misalnya fokus pada persidangan sengketa pilpres kali ini.
Bagaimana Prof melihat bahwa seberapa susah
Karena Prof. Edi Sirih mengatakan harus dibuktikan.
Siapa yang mendalilkan dia harus dapat dibuktikan.
Tetapi kuasa hukum dari 03 Todung Mulya Lubis mengatakan.
Ini bukan tentang harus ada pembuktian.
Tapi juga ada balance pembuktian.
Gimana sebenarnya menitik beratkan dua kutub yang menitik beratkan konteks ini?
Jadi ada pembuktian, ada kontrabukti.
Dan dua-dua perspektif itu merasa benar sendiri-sendiri.
Nanti hakim akan menilainya.
Kalau kubu satu lebih meyakinkan, tentu yang kubu satu yang diambil oleh para hakim.
Kalimatnya begini kira-kira yang hari ini kita dengar.
Bahwa mahkamah ada dua sistem peradilan.
Mahkamah Agung dan Mahkamah Agung dan seluruh pengadilan di bawahnya.
Siapa yang mendalilkan, dia yang harus membuktikan, itu ada di peradilan di bawah Mahkamah Agung.
Tetapi Mahkamah Konstitusi tidak harus seperti itu.
Apa tanggapan Prof Jimli?
Tidak ada kaitan MK dan MA.
Itu peradilan universal memang begitu.
Jadi begitu tidak bisa dapat dibuktikan.
Misalnya soal aparatur negara atau penjabat gubernur yang dianggap bermain.
Maka itu tidak bisa dianggap sedikit pun sebagai bagian dari upaya sebelum pemilu yang mempengaruhi hasil.
Kalau dibilang sedikit pun ya enggak juga.
Jadi tetap itu jadi bahan pertimbangan bagi para hakim.
Tapi ya untuk kelas pilpres, sengketa pilpres itu memang repot membuktikannya.
TSM itu kalau tingkat kepala daerah, terutama bupati yang incumbent ya, itu jauh lebih mudah.
Dan sudah banyak banyak kasusnya.
Tapi untuk pilpres itu kan namanya terstruktur dan sistematis itu.
Nah, itu yang repot, berat gitu.
Makanya dalam setiap kali gugatan sengketa pemilu soal TSM ini selalu pemohonnya kalah.
Itu antara kubu nomor 2 dan nomor 3.
Waktu itu Megawati dengan Wiranto.
Kemudian yang kedua itu 2014 ya.
Oh ya, 2009. Berarti ini yang keempat. Ya.
Jadi mungkin kalau udah sering nanti ada itu.
Belajar dari selama kelemahan-kelemahan selama ini. Baik.
Prof, saya mau masuk soal akademisi hingga ratusan seniman mengajukan amicus curiae.
Ikut memberikan dukungan kepada Mahkamah Konstitusi.
Seberapa besar sesungguhnya dukungan ini?